Ieu mah meureun kieu nya.
Kabogohna teh baheula direbut ku Abah, terus dikawin ku Abah.
Mereka sudah putus dulu.
Baru nikah dengan saya.
Tapi saking cintanya si Kobar sama mamahnya si Neng.
Makanya dia tuh benci sekali sama saya.
Pa, bangun yuk, Pa.
Ya udah, mau duluan ya.
Tumben papa sama mama udah bangun.
Jangan-jangan mereka berantem lagi.
Kita salat berjamaah yuk.
Kita nggak bisa sholat sendiri sendiri aja, mah.
Ih, Papa, katanya tuh kalau sholat berjamaah.
Pahalanya tuh besar sekali tahu.
Iya, tapi Boy mau sholat di masjid, Ma.
Kita sholat di masjid aja.
Pahalanya lebih gede lagi, mah.
Ini punya Boy.
Punya mama.
Kok punya boy ada di mama?
masa jam segini belum bangun
Bangun.
Gimana sekarang keadaannya? Udah mendingan kan?
Nanti udah bisa ikut UAS dong.
Kamu tenang aja.
Aku udah gak apa-apa kok. Aku juga udah belajar.
Aku siap buat UAS.
Nanti di sekolah jangan sampai kamu kepancing emosi lagi sama Rio.
Kamu sampai berantem lagi.
Kalau sampai aku ketemu Rio, Alex, sama temen-temennya itu.
Aku bakal hindarin mereka.
Dan aku selalu bayangin muka kamu.
Biar hatiku jadi dingin lagi.
Dasar kamu malah gombal.
Eh, tapi kamu jangan ngebayangin wajah aku dong.
Dokter ada.
Kamu kalau diserang sama si Rio.
Yang ada Rionya mau dipelukin sama kamu.
Ya kamu tenang aja sih.
Yaudah deh kalau gitu aku mau siap-siap dulu ya.